Kan tahu Mama nggak suka sama perempuan ini.
Eh, kamu ngapain ke sini?
Aku ke sini atas izin suami aku dan juga Om Arta.
Kamu bisa saja menipu suami saya dan anak saya.
Dengan membawa anak kamu nih, anak yang gak jelas.
Kamu kotorin rumah saya.
Lebih baik kamu sekarang pergi. Pergi!
Menurut aku itu cuma kriminal biasa di jalanan.
Dan gak ada sengaja suruhan dari orang.
Bella, kamu jangan naif.
Kamu tidak bisa membedakan mana kriminal biasa.
Mana kriminal yang sengaja dibayar untuk menyerang kamu.
Aku tahu kamu sangat.
Mencintai Afif.
Tapi kamu jangan buta.
Kamu mengorbankan banyak hal untuk itu.
Kamu pernah masuk rumah sakit jiwa karena itu.
Rumah sakit jiwa.
Apa maksudnya nih, Bella?
Kamu gak pernah cerita sama aku?
Itu karena kamu sibuk mengurus pernikahanmu dengan Cynthia, Afif.
Aku dapat mengerti itu.
Dan kejadian tadi malam.
Om Arta dan Afif.
Kamu tidak tahu.
Apa yang terjadi sebelum kamu datang ke gedung itu?
Diculik di depan rumah ini.
Setelah itu Bella dan Siva dibawa ke gedung.
Yang juga milik Om Arta.
Di dalam keluarga Om.
Ada orang yang tidak suka dengan Bella.
Dia tidak suka melihat Bella masuk ke dalam keluarga Om.
Dia tidak suka melihat Bella bahagia.

Satu hal lagi, Om.
Pada saat Bella masih mengandung.
Ada seseorang yang berusaha untuk menggugurkan kandungannya.
Mbak Nur yang menanggung akibatnya.
Mbak Nur harus kehilangan bayi yang ada di kandungannya.
Dan mereka nggak akan bisa memiliki anak lagi.
dan mereka tidak akan bisa memiliki anak lagi
Setelah semua yang saya jelaskan, Om.
Om sadar sekarang kan?
Gimana keadaan rumah Om?
Apa Om bisa memberikan jaminan kepada Bella dan Syifa?
kalau mereka tidak bisa mencari bayi kepada mereka

Siapa yang berani berbuat sekeji itu?
Sylvia nggak suka sama Bella, tapi.
Siapa ya yang akan berbuat semua itu?
Itu tugas Om Arta untuk mencari tahu siapa dia.
Di luar, di dalam, semuanya banyak hiasan.
Hah? Ada apa nih? Siapa yang suruh?
Siapa yang suruh?
Maaf Nyonya, tadi Tuan telpon suruh kami semua menghias rumah ini.
Katanya untuk kedatangan cucunya.
Cucu, nggak ada, nggak ada.
Gak ada ya? Stop. Stop. Udah sana bubar.
Bubar, bubar sana, sana, bubar, stop.
Atau saya pecat kalian.
Ngaku-ngaku anaknya tuh cucu.
Bisa aja dia tuh tidur sama laki-laki lain, terus bilangnya itu adalah anaknya Afif.
Penipu, itu perempuan benar-benar penipu.
Ma, Mama tenang ya.
Ya, biarin aja Bella sama anaknya tinggal di sini.
Kita lihat, Ma, berapa lama dia akan betah tinggal di rumah ini.
Mungkin Reno benar.
Itu terlalu berbahaya.
Aku mohon Om jangan berbicara seperti itu.
Memang aku diculiknya di bawah.
Di kantor Om Arta dulu.
Tapi kenyataannya Afif menyelamatkan aku kan, Om?
Jadi Om gak usah khawatir.
Afif sudah mengorbankan dirinya hanya untuk menyelamatkan aku dan juga Syifa.
Jadi aku yakin.
Afif pasti akan terus melindungi aku dan juga Syifa, Om.
Kamu benar, Bella. Terima kasih.
Kamu sudah membesarkan hati Om.
yang telah menj gemar emang langsung menjadi tim pencara
terima kasih hope
Untuk pertama kalinya aku dalam hidup aku gagal mendapatkan apa yang aku inginkan.
Nah, kita sudah sampai di rumah.
Papa, Afif, ngapain bawa perempuan ini ke sini?
Papa kan tahu Mama gak suka sama perempuan ini.
Izin suami aku dan juga Om Arta.
Kamu bisa saja menipu suami saya dan anak saya.
Dengan membawa anak kamu nih, anak yang gak jelas.
Kamu kotorin rumah saya.
Lebih baik kamu sekarang pergi. Pergi!
Sebelum kamu bicara anak haram dan anak gak jelas.
Kamu harus tahu.
Itu adalah cucu kamu.
Ma, kalau mama nggak percaya.
Afif, kita nggak perlu tes DNA.
Lihat kan?
Ini perempuan tukang bohong.
Dia tahu bahwa ini bukan anak kamu.
Jadi makanya dia takut tes DNA.
Iya kan? Soalnya takut kebongkar.
Benar nggak begitu?
Dasar perempuan penipu kamu tuh.
Anak aku hanya butuh cinta dari papanya.
Dan aku gak butuh sertifikat sah apa pun dan bukti apa pun tentang anak aku.
Aku hanya butuh cintanya Afif.
Lain halnya dengan neneknya sendiri.
Yang membutuhkan tes DNA dan gak pernah mencintai cucunya sendiri.
Saya bukan neneknya.
Mah, apa yang dikatakan Bella itu benar.
Kami tidak butuh tes DNA.
Yakin kalau Syifa itu adalah anak Afif.
Dan Afif tidak akan membiarkan Siva dan Bella keluar dan pergi dari rumah ini.
Ya, Papa juga tidak akan membiarkan mereka pergi.
Terus gimana dengan aku?
Gimana dengan bayi yang ada di dalam kandungan aku?
Bella.
Aku tahu kamu memiliki cinta yang kuat sama Afif.
Dan aku juga tahu kamu telah menjalin cinta sama Afif dari kecil.
Gak ada wanita lain di hati Afif selain kamu.
Saat itu terjadi, Afif membayangkan kamu yang tidur sama dia.